Salut ya, melalui sambungan Skype sudah ada Gina dan Olivia dari Semarang, Jawa Tengah.
Saya sapa, halo, aduh gemes banget, selamat siang sayang, Gina dan Olivia.
Halo Tante, selamat siang.
Sweet banget. Sorry, yang namanya Gina yang mana? Tunjuk tangan.
Oke, di kiri Gina berarti adik Gina, kiri, terus habis itu Olivia berarti yang sebelah kanan ya.
Oke, Tante mau tanya dong, kenapa sih awalnya kepikiran mau menyumbangkan tabungan kalian, celengan kalian.
Untuk om-om dan tante-tante, dokter, perawat, tenaga medis untuk keperluan membeli masker.
Siapa yang mau jawab?
Hai, dengar nggak?
Pertama kali kepikiran, aduh kayaknya aku mau ngasih celengan aku nih buat dokter sama perawat untuk beli masker.
Olive dulu deh yang jawab.
Karena banyak virus di sini.
Jadi aku sumbangin aja.
Oke, terus di Semarang kok Olive tahu sama Gina tahu di Semarang itu banyak virus, virus apa sih?
Oke, banyak itu di Semarang?
Terus kemarin ketemu sama Pak Gubernur sama Pak Ganjar bilang kalau misalnya di Semarang itu banyak virusnya.
Jadi aku mau kasih tabungan aku mau kasih celengan aku gitu.
Oke, terus apa katanya Pak Ganjar?
Kata Pak Ganjar apa pas ketemu, pas Olive sama Gina kasih celengannya apa katanya?
Katanya Pak Ganjar senang.
Itu celengan hasil tabungan Olive sendiri atau berdua sama Gina sih?
Berdua sama Gina.
Terus pas kasih ke celengannya itu ke Pak Ganjar, udah tahu isi celengannya itu berapa totalnya?
Enggak, karena belum buka.
Oh, belum dibuka.
Terus pas main-main ke rumahnya Pak Ganjar itu kemarin jadi celengannya juga belum dibuka?
Jadi nggak tahu nih sampai sekarang.
Jadi nggak tahu ya sampai sekarang itu berapa ya hasil celengannya ya.
Emang ngasih celengan itu buat beli apa sih?
Buat beli masker.
Buat beli masker?
Kenapa emangnya harus buat beli masker?
Karena kan di sini banyak virus.
Oh, di sini banyak virus, jadi memang sekarang harus beli masker ya.
Oke, terus kalian itu memang atas permintaan papa sama mama ngasih tabungan atau kepengenan sendiri sih, ya udah deh aku pengen kasih aja celengan aku gitu?
Kepengenan sendiri. Aku juga baca dari Instagramnya Pak Ganjar, katanya itu hasil celengan, bukan duit yang dikasih sama mama papa ya, tapi itu hasil jualan kalian ya?
Jualan apa? Boleh kasih lihat nggak?
Waduh, ada tempatnya. Oke, apa itu sayang?
Stiker? Jadi kalian jualan stiker di sekolah?
Oke, stiker apa itu?
Oh, My Little Pony. Berapa harganya?
Rupiah. Oke. Terakhir, Tante mau tanya, kalau misalnya nih om-om dan tante-tante dokter, perawat, suster yang sekarang di Semarang, Jawa Tengah lagi lihat nih kalian berdua yang juga udah terima hasil celengan kalian nih, sumbangan kalian, kalian mau ngomong apa?
Mau ngomong, ini dok, ini sumbangan saya.
Oke, satu lagi boleh nggak? Dari tadi kan ngomongin soal corona, emang corona itu apa sih, Olive dulu deh?
Corona itu penyakit yang bisa bikin orang meninggal.
Oke, kalau menurut Gina corona itu apa?
Oke, Gina kayaknya nggak dengar ya. Tapi ngomong-ngomong Tante ini ya, ikhlas ya nyumbangin hasil celengan kalian ya.
Itu kan kerja keras selama 1 tahun, ikhlas berarti ya untuk disumbangin ke tenaga medis ya?
Ikhlas banget, Tante.
Oh, ikhlas banget, alhamdulillah. Terima kasih ya sayang ya, terima kasih untuk Gina dan Olive. Semoga hasil sumbangannya ini bisa digunakan sebaik-baiknya untuk membeli kebutuhan bagi tenaga medis yang ada di Semarang, Jawa Tengah.
Papa mamanya pasti bangga, Pak Ganjar juga pasti bangga. Mudah-mudahan bisa menginspirasi banyak anak-anak di luar sana ya.
Terima kasih.
Sekali lagi Gina dan juga Olive bergabung melalui sambungan Skype dari Semarang, Jawa Tengah.